Tapi kenapa nggak punya perasaan sama sekali ya? Bawel lo, minggir deh. Setahu saya,
Saya itu udah ngebantu.
Akal buat kalian. Coba kalau Tasya nggak tampil di acara itu, pasti Pak Tristan akan malu dan sangat kecewa dengan kalian. Karena kalian nggak bisa bertanggung jawab dengan kerjaan kalian. Dan seandainya kalau Pak Tristan

Aku belum setuju dengan keputusan yang Bapak ambil.
Barusan. Emang kenapa, Bu?
Aku pernah cerita sama Bapak kan?
Tentang keadaan Tasya.
Tasya itu beda sama anak-anak lain, Pak.
Tolonglah Pak Tristan pikirkan kembali.
Keputusan yang bagusan.
Aku juga minta tolong jangan.
Beri beban yang terlalu berlebihan pada Tasya atau juga harapan yang terlalu tinggi.
Aku takut dia suatu saat kecewa dan gak bisa menjalankan semuanya ini.
Kita nggak tahu kan apa yang akan terjadi pada Tasya nanti-nanti atau semenit atau satu jam dari sekarang kita.
Kita nggak pernah bisa tahu.
Denger ya, Tasya.
Aku udah bilang berkali-kali sama kamu, dan kamu masih aja gak ngerti.
Aku udah bilang berkali-kali kalau kamu harus jauhin Tristan demi aku.
Kamu nekat banget ya.
Kamu lihat sendiri kan?
Rencana aku jadi berantakan gak jelas gara-gara kamu.
Ide kamu biar aku nggak tampil di panggung.
Aku nggak pernah sekalipun punya pikiran untuk gagalin rencana kamu.
Stop deh nuduh aku sembarangan.
Udah deh, Tasya ya.
Nggak usah ngeles nggak jelas.
Kamu tuh benar-benar anak kampungan ya.
Persis seperti yang aku bilang kan?
Papa lihat sendiri kan?
Kapan aja Tasya bisa kumat, Pak.
Aku komat kamit sendiri.
Maksudku aku berdoa jangan sampai Tasya kumat.
Dan akhirnya bikin malu Pak Tristan.
Kamu lagi? Saya nggak ngerti ya. Perasaan Bu Maya dan Maudy itu adalah seorang perempuan. Tapi kenapa
Nggak punya perasaan sama sekali ya? Bawel lo, minggir deh. Setahu saya, Tasya itu udah ngebantu.
Banyak hal buat kalian. Coba kalau Tasya nggak tampil di acara itu, pasti Pak Tristan akan malu.
Sangat kecewa dengan kalian. Karena kalian nggak bisa bertanggung jawab dengan kerjaan kalian.
Dan seandainya kalau Pak Tristan tahu rencana busuk kalian, kalian pasti akan terima semua akibatnya. Udah.
Selesai ceramahnya? Bagus banget ceramahnya. Kamu itu bukan siapa-siapa, ngerti nggak sih? Dan asal kamu tahu.
Ya, aku nggak akan ngerasa rugi bayar 12 bulan gaji ke kamu. Ngerti? Kamu
Itu nggak ada apa-apanya. Kecil. Sekarang kamu minggir deh. Aku nggak sudi punya urusan sama kamu.
Jagung bakar. Udah dong, jangan nangis terus.
Punya perasaan. Dan aku capek terus dipermainin sama Bu Maya dan Maudi. Dan Fajar benar. Bu Maya itu emang bukan ibu kandung aku. Dan dia sama sekali nggak sayang sama aku. Aduh, sabar ya sayang ya. Sabar ya. Orang sabar tuh baik-baik, cantik-cantik sekali.
Bu Maya ngelakuin semua ini bukan buat kafe. Apalagi buat aku. Dia ngelakuin ini.
Gue ngerasa ada yang janggal.
Ini semua aneh.
Pasti ada yang nggak beres.
Rencana aku selalu berantakan karena Tasya.
Setiap kali aku ngeliat mukanya, Mi, aku pengen acak-acak mukanya, Mi.
Dia selalu aja ke hotelnya Tristan.
Selalu aja nyari perhatian dari Tristan.
Mami, aku tuh sebel banget sama dia.
Dia tuh annoying banget, tau gak sih?
Pusing Mama dengar kamu.
Kamu bikin mami pusing terus dari tadi dengan omelan kamu terus.
Lihat itu.
Aku itu anak kandung Mami.
Jadi Mami nggak boleh kayak gitu sama aku.
Maudi, udah cukup ya?
Kamu tuh jago banget sih acting.
Tapi sayangnya aku udah gak percaya lagi sama kamu.
Dan ibu pikir aku nggak tahu apa yang ibu lakuin selama ini?
Tasya, kamu dengerin dulu, ya.
Yang aku lakukan itu semua demi Cafe Pelangi.
Memang selama ini aku lebih belain Maudy daripada kamu.
Tapi itu aku lakuin karena aku pikir ya kamu punya masalah sama Tristan sebelumnya.
Aku takut Tristan tolak kamu.
Makanya lebih baik Tristan deketin Maudi aja.
Tapi kamu nggak usah khawatir.
Aku udah merubah keputusanku.
Aku juga pikir buat apa sih terus-terusan bohong, capek loh.
Makanya aku juga minta Maudi untuk minta maaf.
Besok aku ada rencana untuk ajak kamu ke tempat rekaman.
Kamu kasih lihat.
Supaya dia bisa dengar sendiri.
Itu suara kamu.
Dan kalau perlu ya kamu sekalian nyanyi juga di depan dia.
Supaya dia bisa mengerti.
Aku udah gak butuh apa-apa lagi.
Dan ibu nggak perlu ngelakuin itu.
Tasya, aku tulus.
Pak Tristan, ini dengan Ibu Maya.
Maaf, aku mengganggu lagi.
Gini, aku hanya mau memastikan janji kita tadi.
Kalau Bapak bersedia meluangkan waktu kan besok jam 9 pagi.
Ya, kita ketemu di tempat rekaman.
Aku sama Tasya menunggu di sana.
Terima kasih banyak, Pak.
Kenapa tadi telepon Tristan, ha?
Ini ibu kandung aku.
Mami nggak boleh kayak gini sama aku.
Bukannya Tasya anak kandungnya Mami.